Dan kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Halo, selamat siang Damar.
Damar, bisa Anda jelaskan bagaimana perkembangan terkini terkait dengan kecelakaan ini?
Dan bagaimana pula dengan kronologinya?
Mengingat ada informasi mengatakan bahwa truk menerobos palang pintu lintasan kereta.
Dan ada juga informasi kalau truk memang mogok sebelum palang pintu tertutup.
Ini masih dilakukan terus oleh petugas PT Kereta Api Daop 4 Semarang.

PT KAI sempat melakukan pemantauan langsung.
Jalannya proses perbaikan yang masih terus dilakukan.
Saat ini sendiri memang sejak pukul 4.30 pagi tadi.
Sudah selesai dilakukan proses evakuasi dari badan truk, kepala truk.
Hingga gerbong lokomotif kereta api Brantas.
Bisa Anda lihat di belakang saya ini adalah proses perbaikan rel yang sempat tergeser.
Karena kerasnya benturan antara loko kereta api Brantas dengan truk trailer.
Dan saat ini.
Petugas tampak melakukan pelurusan atau penyatuan kembali beberapa batang rel yang sempat tergoncang.
Di mana tersentuh benturan dari roda kereta loko Brantas yang sempat anjlok karena menyambar kepala dari truk trailer.
Seperti yang Anda lihat juga, proses perbaikan ini juga dilakukan di bagian bawah.
Di bagian fondasi.
Terutama juga di bentangan-bentangan atau rangka dari jembatan besi yang merupakan jembatan perlintasan kereta di Jalan Madukoro, Semarang.
Ya, seperti yang tadi saya sampaikan.
Bahwa sopir truk yang bernama Heru Susanto ini juga telah diamankan oleh aparat kepolisian.
Dan saat ini masih dilakukan pemeriksaan.

Dari pengakuannya sementara.
Sopir truk ini menjelaskan bila truk yang ia kendarai mengalami rem mati mendadak saat berada di tengah rel perlintasan.
Dan ketika dia berusaha menghidupkan beberapa kali mesin.
Sempat memang menyala.
Sempat menyala.
Tapi kemudian dia mengaku tidak dapat menggerakkan maju atau mundur dari truk yang ia bawa.
Artinya ada dugaan fenomena medan magnet yang mengakibatkan matinya mesin truk.
Ditambah dengan adanya kecelakaan atau gangguan pada bagian alas dari truk.
Atau yang biasa disebut kaki gajah ini.
Ada kemungkinan kaki gajah ini yang ada terdapat pada bawah truk menyangkut di bagian rel.
Nah, dalam kejadian tersebut.
Sang sopir sempat meminta bantuan dari petugas pos perlintasan.
Namun memang harapan untuk memperlambat laju kereta api Brantas ini tidak dapat dilakukan.
Sehingga tabrakan pun terjadi.
Dan sopir mengaku bila pihaknya kabur untuk mengamankan.
Karena pihaknya panik saat itu melihat adanya ledakan disusul kobaran api.
Yang dia.
Menduga akan muncul banyak korban jiwa dari kecelakaan yang dialami.
Damar, menarik ketika Anda mengatakan bahwa di sana juga disebutkan ada fenomena medan magnet.
Yang bisa menyebabkan truk tersebut mati begitu.
Apakah sudah ada pernyataan dari PT KAI terkait dengan hal ini?
Apakah ini menjadi hal yang lumrah terjadi sehingga patut diwaspadai atau seperti apa?
Memang saat ini belum ada kesimpulan dari.
Pihak PT Kereta Api untuk menyimpulkan hal tersebut.
Karena masih semuanya masih dalam pemeriksaan.
Bahkan dari Polda Jawa Tengah sendiri, dari Direktorat Lalu Lintas juga.
Tadi beberapa saat yang lalu telah melakukan olah TKP dengan menerjunkan beberapa peralatan dari TAA.
Di mana untuk mengetahui gambaran dari situasi yang terjadi saat itu.
Termasuk dari jarak berapa truk ini masuk.
Dan dari hasil pemeriksaan di CCTV sementara.
Ada terdapat jeda hanya sekitar 1 menit 15 detik.
Yaitu di mana ketika truk ini berhenti di perlintasan kereta.
Kemudian hingga sampai terjadinya benturan.
Jadi menurut pihak sopir, ketika truk yang dia bawa ini berhenti di perlintasan.
Di tengah-tengah perlintasan.
Baru berbunyi sinyal alarm akan kedatangan kereta.
Jeda 1 menit 15 detik ini juga masih didalami polisi, apakah sebenarnya SOP-nya berapa menit.
Ketika sinyal kedatangan kereta ini harus dibunyikan.
Di perlintasan dan sejauh berapa kereta yang akan melintas.
Damar Sinuko langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
Terima kasih informasinya.